Ya, bagus tuh.
Murid-murid sebuah akademi sepak bola di kawasan Sentul ini.
Dengan tekun berlatih teknik-teknik dasar bermain sepak bola.
Latihan dibagi per kelompok berdasarkan umur masing-masing peserta.
Dari yang termuda usia 6 tahun hingga yang sudah berusia 19 tahun.
Sebagian besar dari mereka bermimpi untuk dapat menjadi pemain sepak bola profesional.
Yang paling seru latihannya apa kalau latihan di SSB gini, Leo?
Kalau lebih seru sih itu kayak latihan shooting, terus one by one, sama game.
Diajarinnya banyak tentang bola, bisa dribbling, passing, shooting, apa aja.
Biar bisa improve lagi main bola sama ya bisa jadi pemain bola profesional.
Khusus bagi pelatih, dibutuhkan kesabaran saat menangani anak-anak usia dini.
Yang baru mengenal dan menyukai sepak bola.
Program latihan yang diberikan pun
Harus mampu membuat anak-anak ini senang dan betah di lapangan.
Dari mulai usia 6 tahun sampai 9 tahun itu kita ajarkan fun sepak bola aja.
Kita baru pengenalan ya biar gimana anak-anak ini mengenal dulu sepak bola.
Dia senang dulu, kenal dulu, baru selebihnya kita ajarkan dasar-dasar sepak bola.
Prestasi mulai menjadi perhatian pada usia 13 hingga 17 tahun.
Pada level ini, program dan materi latihan yang diberikan.
Sudah masuk ke pengembangan skill dan taktik permainan. Tentunya,
Diperlukan adanya standar program latihan dan kompetisi di seluruh akademi dan sekolah sepak bola di Indonesia.
Agar dapat melahirkan pemain-pemain muda potensial bagi timnas sepak bola Indonesia.
Dan ini saya pikir memudahkan tim pelatih di semua level timnas.
Termasuk yang paling terbawah saya timnas 16.
Dan untuk menjadi juara saya pikir semua akademi SSB juga ingin juara.
Tapi itu adalah bonus. Yang paling terpenting mereka berproses dengan baik.
Pemainnya juga diajari bagaimana main sepak bola yang benar.
Bukan hanya sekedar menang.
Tapi dengan menghalalkan segala cara.
Untuk dapat mencetak pemain-pemain muda sepak bola yang handal.
Memang tidak semudah membalikan telapak tangan.
Selain kemauan dan kerja keras,
Peran orang tua, pelatih, fasilitas latihan,
Dan segala sarana pendukungnya juga menjadi faktor penentu.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Sentul.